Makasih ya, Pak.
Kita mesti cari jalan alternatif nih, Al.
Jalan kita ditutup.
Iya, sekarang juga kita pulang, Al.
Al, anak papa yang ganteng.
Udah diam ya.
Sebentar lagi kita keluar ya.
Belum pada tidur.
Ah, tapi kan bukan urusan gue.
Udah biarin aja.
Elsa di mana ya, Ma? Kok
Kok dia nggak ngabarin kita sama sekali loh?
Dia gak mikir apa kita khawatir sama dia.
Elsa pasti kangen banget sama kamu, Pa.
Tapi dia takut ngabarin kamu.
Dia takut kamu ajak dia kembali lagi ke lapas.
Elsa nggak mau masuk ke penjara lagi, Pa.
Ini udah hampir jam 12 malam loh, Ma.
Permisi. Permisi.
Bener gak ya?
Ini rumahnya Pak Surya.
Di alamatnya sih emang ini rumahnya.
Iya mas, mau cari siapa?
Apakah ini benar rumahnya Pak Surya?
Ya, saya sendiri.
Saya dari Creamy Yummy Cake Shop.
Ada kiriman kue blueberry untuk Bapak.
Kalau itu saya nggak tahu, Pak.
Soalnya di sini nggak ada nama pengirimnya.
Kamu yang pesan?
Aku nggak pesen sih, Pak.
Atau mungkin dari Andin?
oke saya terima kasih ya
Tolong tanda tangan di sini ya, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Ini buat Mas ya.
Makasih ya, Pak.
Siapa yang ngirim ya?
Kan yang tahu.
Aku suka blueberry.
Cake kan cuma keluarga kita.
Andin mungkin mau kasih.
Surprise buat kamu, Pa.
Besok kan kamu ulang tahun.
Aku tanya sama Andin ya.
Papa telepon malam malam.
Apa kamu kirim kue blueberry buat papa?
Iya, ini ada dari Creamy Yummy Cake Shop.
Barusan nganterin ke papa.
Bukan aku sih, Pak.
Kalau bukan kamu siapa dong?
Nggak ada di sini, nggak ada namanya sama sekali tuh.
Yaudah gak apa-apa din.
Mungkin dari partner papa kali.
Hari ini udah hari ulang tahun Papa, selamat ulang tahun ya.
Makasih ya sayang ya.
Ya, aku doain semoga papa panjang umur, sehat selalu.
Terus papa akan menjadi papa yang terbaik untuk aku dan Elsa.
Suami yang terbaik untuk mama.
Amin, amin untuk semua doa kamu.
Papa akan selalu berusaha menjadi yang terbaik buat kamu.
Ya nak ya, udah sekarang udah malem.
Kamu tidur lagi deh ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Al mana ya?
Kok dia nggak ada di kamar?
Padahal udah jam segini loh.
Mama lanjut baca.
Aja.
Tanggal 23.

Alam.

Tapi semuanya dicoret.
Diganti dengan Sukabumi.
Quality time with my son. Sama aku itu.
Lihat nih, nih, nih, nih, nih, tuh mana ikannya? Ikannya mana? Nih, diputar nih, Cat.
enak mau main
Nih, nih, nih, nih, nih, nih. Ikan, ikan. Nih, nih, enak ya, enak ya. Ih, enak banget. Mana, mana abinya? Mana, mana? Iya.
ini enak ya
Baju bekat ya.
Mama kamu pasti berisik nunggu kita di rumah. Aduh.
Sama mama kamu.
Waduh, kenapa tuh? Jalan di depan.
Ditutup, Al. Sebentar ya. Bapak.
Tunggu ya. Papa turun sebentar.
Pak, maaf Pak, silakan jalan alternatif aja.
Oh, ada apa ya, Pak?
Soalnya di sana ada longsor, Pak. Jadi jalanannya ketimbun tanah.
Oh, iya deh. Makasih ya, Pak.
Lewat sini ya? Iya. Ya, makasih, Pak.
Kita mesti cari jalan alternatif nih, Al.
Jalan kita ditutup.
Ya Pak, silakan Pak.
Iya, sekarang juga kita pulang, Al.
Shh, diem dong.
Al, anak papa yang ganteng.
Udah diam ya. Sebentar lagi kita keluar ya.